Pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi menunda penyelenggaraan ajang balap mobil bertenaga listrik Formula E.
Padahal Pemprov DKI Jakarta telah menggelontorkan dana hampir 1 triliun rupiah untuk menggelar Formula E.
Hasil Badan Pemeriksa Keuangan, hasil auditnya menemukan sejumlah masalah soal dana pembayaran Formula E tersebut.
Untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung narasumber sore ini.
Melalui sambungan Zoom ada Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Selamat sore, Pak Wagub.
Selamat sore, Assalamualaikum, Nana, pemirsa, dan Mas Bert.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga melalui sambungan telepon ada anggota DPRD DKI Jakarta Gilbert Simanjuntak.
Selamat sore, Pak Gilbert.
Selamat sore, Mbak Nana.
Selamat sore Pak Arija.
Melanjutkan tadi yang sempat terputus, Pak Wagub, Pemprov DKI resmi menunda penyelenggaraan Formula E.
Tapi kami ingin konfirmasi apakah betul dana yang dibayarkan untuk pendanaan Formula E mencapai hampir 1 triliun rupiah, Pak.
Terdiri atas pembayaran 2019 ini 360 miliar, tahun 2020 ada 200 miliar dan bank garansi mencapai 423 miliar.
Ya, jadi terkait pembayaran, betul sekali angka tersebut, namun demikian untuk bank garansi sudah kembali.
Yang masih ada di pihak penyelenggara adalah komitmen fee.
Kita tidak tarik kembali karena DKI Jakarta prinsipnya tidak.
Membatalkan kegiatan tersebut, cuma menunda 2022 karena adanya pandemi COVID.
Jadi tidak hanya Jakarta, di seluruh kota-kota mengikuti kegiatan Formula E pada tahun 2020 ditunda 2021.
Itu juga semua telah membayarkan fee.
Oke, artinya dananya tidak hangus begitu ya, masih tetap ada.
Tapi Pak Wagub, hasil audit BPK menemukan sejumlah masalah terkait pendanaan Formula E yang dinilai membebani.
APBD DKI. Apakah itu betul, Pak Riza?
Ya, anggaran APBD juga APBN semua yang bersumber negara daerah tentu harus diaudit ya oleh BPK.
Dan alhamdulillah audit berlangsung dengan baik.
Dan Jakarta 3 tahun berturut-turut memperoleh WPT, WTP daripada BPK.
Sekarang juga dalam proses pemeriksaan.
Mudah-mudahan tahun ini juga.
Kita akan memperoleh WTP sebagaimana 3 tahun berturut-turut sebelumnya.
Dan tentu masalah Formula E juga termasuk yang diaudit.
Sejauh ini tidak ada masalah.
Karena memang uangnya digunakan sesuai dengan aturan, mekanisme prosedur dan perundangan yang ada.
Dan disampaikan langsung dengan fakta dan bukti.
Dan sebelum juga kegiatan ini itu melalui yang panjang, penelitian, pengkajian, melalui berbagai tahapan, proses.
dinilai oleh tim atau konsultan independen yang memiliki kompetensi kewenangan.
Jadi sekali lagi kegiatan ini tidak dilakukan secara sepihak.
Tentu harus melalui sebuah proses yang panjang.
Dan kalau tidak memenuhi syarat, tentu dari pihak penyelenggara Formula E.
Tingkat dunia atau internasional tidak mungkin memperkenalkan Jakarta.
Sebagai peserta penggaranya kegiatan Formula E kelak nanti tahun 2022.
Saya mau ke Pak Gilbert sebagai mitra kerja dari Pemprov DKI Jakarta, anggota DPRD.
Pak Gilbert, tadi disebutkan oleh Pak Wagub bahwa tidak ada masalah.
Meskipun hasil audit BPK menilai ada sedikit masalah.
Terutama pembiayaan dana Formula E ini dinilai membebani APBD DKI.
Apakah DPRD juga sepakat dengan apa yang disampaikan oleh BPK?
Atau malah juga menilai tidak ada masalah seperti yang disampaikan oleh Pak Wagub tadi?
Ya, baik, terima kasih.
Kita sebenarnya tidak.
Kaget kalau BPK mengatakan itu masalah.
Karena dari awal pun itu sudah dimulai dengan sesuatu yang tidak sesuai dengan peraturan ya.
Karena anggaran ini dianggarkan melalui APBD perubahan.
Sebenarnya APBD perubahan kan harus dilakukan untuk menyesuaikan target.
Atau menyesuaikan anggaran apakah kemudian APBD itu melebihi atau tidak mencapai target begitu.
Bukan kemudian kegiatan baru.
Tapi ini dimasukkan dalam kegiatan baru, tentu sesuatu yang juga sudah dari awal sudah tidak tepat begitu.
Lalu kemudian itu terjadi karena COVID ditunda.
Tetapi dari awal juga kita sudah melihat ada beberapa masalah lain.
Nah, ini yang menjadi sisa pertanyaan adalah bahwa BPK mengatakan itu tidak bisa ditarik.
Artinya kalau selama ini ada pejabat publik yang mengatakan bahwa itu bisa ditarik.
Lalu BPK mengatakan tidak bisa ditarik.
Ini juga akan menjadi persoalan berat.
Karena selama kita ada di.
Masyarakat dalam hal reses, sosper.
Ini selalu menjadi pertanyaan yang harus kita klarifikasi nanti di dalam rapat kerja dengan stafnya.
Pak Rija dan di Jakpro nanti.
Lalu juga yang menjadi masalah adalah dalam perencanaan awal itu direncanakan 3 kali dilaksanakan event.
Sekarang dengan ditundanya ini 2022, apakah event yang dua lagi nanti akan dilaksanakan?
Dan biaya yang kita keluarkan pun sudah sangat besar.
Dan 900 di luar yang tadi dikatakan Pak Arija itu berapa banyak yang kemudian kerugian yang kita harus tanggung.
Karena kalau itu rugi, lalu kemudian tidak tarik, tentu ini harus dihitung semua, Bu.
Oke, saya mau tanya langsung kepada Pak Wagub.
Apakah kemudian semakin tertundanya penyelenggaraan Formula E ini
Berarti biayanya akan semakin membengkak dan komitmen fee-nya juga akan semakin membengkak.
Karena terus tertunda begitu tadi seperti yang disebutkan oleh Pak Gilbert.
Ya tentu tidak ada pembengkakan ya, karena angkanya sangat pasti, cuma kegiatannya tertunda.
Semua yang menjadi kebutuhan sudah di cover dari biaya yang dikeluarkan.
Mulai dari biaya penginapan, terbangan, tiket, konsumsi, semua.
Jalan semuanya sudah masuk di situ.
Jadi dana ini tidak hilang atau tidak hangus.
Hanya kegiatan tertunda dan akan digunakan sesuai dengan ketentuan yang sudah disepakati.
Dan dengan aturan yang ada.
Kemudian yang kedua ingin kami sampaikan.
Sekalipun ini tertunda 2022, tidak berarti 2 tahun sebelumnya hilang.
Itu nanti akan digantikan di tahun 2023, 2024, dan seterusnya.
Kemudian event ini ketika kita masuk di sini.
Maka pada tahun-tahun berikutnya kita bisa juga jadi tempat penyelenggaranya Formula E.
Kemudian yang ketiga, keuntungan lain kegiatan ini.
Semua negara dengan dunia termasuk Indonesia.
Kita akan memulai dengan teknologi baru.
Yaitu terbarukan di antaranya menggunakan mobil listrik.
Dan Formula E ini juga menjadi ajang bahwa Jakarta tidak hanya siap, pantas berdiri.
Seperti kota-kota besar di dunia.
Seperti New York, London, Meksiko, Roma, dan sebagainya.
Tapi Jakarta juga akan siap memasuki industri listrik.
Kita akan mulai dengan bus.
Jakarta kita akan memulai dengan bis listrik dan semua transportasi umum.
Transportasi pribadi juga kita akan dorong dengan berbagai regulasi dan berbagai kebijakan.
Termasuk insentif agar kita bisa terbebas dari polusi.
Jadi banyak sekali yang kita tuju di samping masalah ekonomi.
Nanti menggiatkan para wisata.
Kemudian juga hotel-hotel, kuliner, budaya kita akan dikenal.
Kemudian kota Jakarta akan dikenal dunia.
Dan yang tidak kalah penting, kita akan memulai bahwa Jakarta akan menjadi kota yang insya Allah bebas dari korupsi. Itulah salah satu sasaran kita.
Kenapa kita memberanikan diri untuk menjadi peserta daripada Formula E.
Karena memang Jakarta sudah menjadi kota berkelas dunia.
Dan harus kita buktikan bahwa kita.
Pantas menjadi kota-kota yang sejajar dengan kota-kota dunia lainnya.
Tidak hanya event seperti ini, tapi juga event-event internasional lainnya juga kita akan siap.
Karena terakhir kita pernah menjadi peserta itu tempat kegiatan itu pada tahun-tahun.
Itu yang pernah dilakukan.
Mudah-mudahan tahun 2022 kembali kita akan menjadi tempat penyelenggaraan event Formula E atau sekelas internasional.
Pak Gilbert, dengan keuntungan keuntungan tadi yang disampaikan oleh Pak Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Tentang penyelenggaraan Formula E di ibu kota, apakah kemudian DPRD juga sepakat bahwa
Keuntungan-keuntungan yang didapatkan jika menyelenggarakan Formula E ini bisa menutup pembiayaan yang sangat besar.
Yang sudah dibayarkan dan juga membebani APBD DKI.
Pak Gilbert, sepadan tidak sih sebetulnya keuntungannya dengan penyelenggaraannya?
Baik, kita harus melihat track record ya.
Recordnya di semua penyelenggaraan merugi.
Kemudian Formula E Operation sendiri tidak untung.
Beda dengan Formula One begitu.
Jadi kenapa kemudian diambil Formula E kita tidak tahu.
Dan kenapa kemudian dipaksakan harus di APBD perubahan, kita tidak tahu.
Kalau kemudian ada tamu yang akan datang dari luar negeri, sangat mungkin itu tidak akan terjadi dengan suasana yang sekarang.
Orang masih ada sedikit rasa takut dalam hal perjalanan ke luar negeri.
Sehingga di atas kertas melihat.
Record yang dulu selalu merugi dan kondisi pandemi yang sekarang, hampir bisa dipastikan ini akan merugi.
Dan ini menjadi simalakama.
Diteruskan merugi dan kemudian membebani APBD, tidak diteruskan saya juga bingung.
Lalu kemudian anggaran yang harusnya untuk kepentingan masyarakat banyak.
Tidak kemudian digunakan untuk kepentingan masyarakat banyak.
Malah menjadi menutupi sesuatu kebijakan yang salah dari awal.
Oke, baik, baik.
Pak Wagub, saya beri kesempatan untuk menjawab.
Kalau dilihat dari track.
Recordnya ini para penyelenggara Formula E itu kebanyakan merugi.
Bagaimana kemudian Pemprov DKI bisa menjamin bahwa dengan biaya yang hampir 1 triliun untuk digelontorkan membayar Formula E ini,
Kemudian mendapatkan keuntungannya yang bisa sepadan.
Tidak rugi begitu.
Bagaimana jaminannya Pak Wagub?
Jadi Nana saya koreksi, biaya tidak sampai 1 triliun.
Karena Bang Rangga akan kembali.
Kemudian yang kedua.
Memang kalau sekali event.
Kira-kira begitulah.
Secara bisnis ekonomi.
Dan kegiatan ini nanti kan akan bertahap.
Pada tahun-tahun berikutnya.
Baru dia akan memberikan keuntungan.
Secara ekonomis ya.
Di tahun pertama pun kita mendapatkan keuntungan lainnya.
Banyak sekali keuntungan seperti yang saya sampaikan.
Memang ini berbeda ya.
Formula E dengan Formula One.
Ini kan kita ada misi.
Misi Jakarta Biru.
Kita ingin udara kita bersih.
Jadi kita mendorong.
Jadi tidak semua secara ekonomi yang kita tinjau.
Jadi faktor lain ya.
Seperti soal budaya.
Kalau pariwisata.
Bahkan kita ingin menunjukkan pada dunia.
Bahwa Jakarta berkelas dunia.
Kota berkelas dunia.
Dan yang tidak kalah penting,
Tadi soal lingkungan.
Kita mendukung lingkungan.
tadi seperti saya katakan
Kita akan memulai dengan bus listrik.
Jadi ini momentum yang baik.
Formula E menjadi momentum.
Bahwa Jakarta siap sejajar dengan kota lainnya.
Kemudian Jakarta akan memasuki.
Sebagai kota yang bersih.
Kemudian yang ketiga.
Kita juga akan memulai industri listrik.
Kendaraan mulai dari bus.
Dan kendaraan lainnya nanti taksi.
Kita akan mulai dengan tenaga listrik.
Jadi sekali lagi.
Banyak poin yang ingin kita raih.
Tidak sekedar menghitung untung rugi.
Tapi namun demikian.
terkait dengan untung ini mana
Ini kan dilalui.
Internasional yang independen.
Jadi semua sudah dikaji.
Dianalisa tentang untung rugi.
Benefit yang kita peroleh.
Ada hitungan-hitungan secara.
Kalau tidak demikian.
Tentu tidak mungkin kita.
Kita tunggu nanti bagaimana realisasinya.
Dari pelaksanaan ajang balapan Formula E.
Yang akan diselenggarakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Apakah sesuai dengan rencana?
Nanti kita akan kawal bersama.
Terima kasih dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Tadi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dan juga anggota DPRD DKI Jakarta.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.